Nah, ternyata madu yang berubah jadi racun ketika dipanaskan adalah mitos ya.
Wah, kayaknya mau main IBL aja deh.
Nah, ini. Salah satu makanan khas di kawasan Borobudur adalah mangut beong.
Biasanya, Mbah Sum memulai aktivitas membatik sejak pagi hingga sore hari.
Batu bara sebagai komoditas energi yang paling diandalkan.
Ternyata penggemar Wayne Rooney juga atau gimana nih?
Bahwa lo mau ngejual brand image brand lo, nggak harus review produk.
Kembali, setiap tes itu kan ada dua tahapan ya.